Halo saudara, selamat malam. Bagaimana kabar Anda? Semoga selalu sehat.
Selain tiga informasi utama tadi, Kompas Malam telah menyiapkan sejumlah sorotan pilihan khusus untuk Anda.
Selengkapnya bersama saya Nitya Anissa, hanya di Kompas TV, independen terpercaya.
Informasi pertama di Kompas Malam, Saudara.
Unjuk rasa menuntut pelantikan kepala desa oleh massa aksi di Banjarnegara, Jawa Tengah berakhir ricuh.
Dua polisi dan 10 orang mengalami sesak napas akibat semprotan gas air mata.
Kericuhan pecah saat massa berusaha menerobos masuk gedung pendopo Bupati.
Aksi saling dorong dengan petugas tidak terhindarkan.
Dua polisi mengalami luka-luka dan 10 pengunjuk rasa mengalami sesak napas akibat semprotan gas air mata.
Dalam aksinya, massa dari berbagai desa di Banjarnegara menuntut agar PJ Bupati segera melantik 57 kepala desa terpilih.
Massa sempat melakukan aksi dengan merubuhkan.
Terbang dari pendopo, sehingga kita melakukan upaya tegas dan terukur. Ada yang diamankan, Pak Kapolres? Untuk sementara kita minta, ada dua orang kita minta keterangan.